Hukum Kapolres Bukit Tinggi AKBP Dodi Prawiranegara, Adril Purba.
Mendatangi kantor Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban di kawasan Ciracas, Jakarta Timur.
Dirinya bersama tim mengajukan kliennya sebagai justice kolaborator pada Senin sore.
Hal ini dilakukan karena tim kuasa hukum menemukan ada dugaan intimidasi.
Sekaligus intervensi terhadap AKBP Dodi Prawiranegara maupun keluarganya.
Mantan Kapolda Sumatera Barat, Irjen Polisi Teddy Minahasa, Senin malam tiba di rumah tahanan narkoba Polda Metro Jaya.
Tersangka kasus penyalahgunaan narkoba ini dipindahkan dari tempat khusus atau Patsus Mabes Polri.
Dan langsung dijebloskan ke rutan khusus narkoba Polda Metro Jaya.
Selain Teddy Minahasa, terlihat penyidik juga membawa barang-barang yang diduga.
milik tersangka Teddy Minahasa ke dalam rutan.
Hal ini dilakukan guna memudahkan proses penyelidikan pidana.
Yang sedang berlangsung di Direktorat Narkoba Polda Metro Jaya.